Seperti apa suasana hari pertama tahun 2019 di Australia, tepatnya di Sydney?
Kita tanya langsung dengan salah satu warga negara Indonesia di sana, ada Desi Rosalina.
Hai Desi, apa kabar? Happy New Year ya, selamat tahun baru.
Ya, terima kasih. Bagaimana sih hari pertama di tahun 2019 di Sydney?
Gitu. Oke, yang menarik sih detik-detik pertamanya ya, karena semua orang was super excited.
Maksudnya kita celebrate-nya benar-benar mereka tuh ternyata orang sini sangat pengen ngeliat fireworks.
Maksudnya bukan hal yang cuma biasa, tapi kayak ada ribuan orang di kota Sydney semua ke sana.
Ke pusat-pusat pertunjukan kembang apinya dan itu benar-benar rame banget.
Dan ya ini sih.
It was amazing sih. Maksudnya gede banget karena kan kembang apinya yang apa.
Skala internasional gitu ya. Jadi yang sangat gede dan sangat wow.
Oke, berarti dipastikan Desi juga tadi malam berada di sana ya, di Sydney Harbour ya, untuk melihat.
Dan konon katanya nih kabarnya pesta kembang api semalam itu adalah kembang api terbesar katanya yang pernah ada. Iya banget.
Atau yang pernah dihadirkan di Sydney Harbour ya?
Yang terbesar sih nggak tahu ya, tapi terbesar dari hidup saya kayaknya sih. Tapi emang.
tapi emang meriah banget
Tapi keren banget sih, meriah banget sih.
Dan maksudnya bedanya sih kan kalau di Sydney ini kita ada kayak beberapa titik dan itu ada di Harbour Bridge-nya.
Satu lagi di Opera House-nya dan ada satu lagi di Milsons Point gitu.
Dan jadi apa kayak triangle gitu. Jadi bener-bener apa di saat yang bersamaan.
Ada tiga titik ini keren banget sih.
Jadi semua orang yang pengen nonton apa fireworksnya, kembang apinya jadi dapat beberapa angle ya.
Untuk jadi nggak mungkin tumpuk-tumpukan.
But anyway, kalau ngomongin Sydney, tadi malam itu pesta atau perayaan pergantian tahun.
Apakah lebih banyak kayak di Sydney Harbour, di Opera House, atau kayak misalnya kayak Manly, Bondi, kemudian apa juga.
Misalnya The Rocks itu juga rame nggak sih?
Yang pasti tiga titik tadi sih kayak Milsons Point, Opera, dan juga Harbour Bridge itu gila-gilaan banget.
Jadi ada beberapa teman dan banyak sih orang sini tuh dari jam 7 pagi mereka tuh, makanya mereka sangat excited ternyata.
Jadi dari jam 7 pagi untuk cuman ngebooking, nge-tag tempat supaya dapat di bener-bener di depan dan bisa ngelihat langsung.
Dan itu gate-nya tuh.
Daerah situ langsung ditutup sekitar jam 12 siang.
Dan jam 2 siang itu udah nggak bisa lagi ada mobil yang masuk, jadi benar-benar semua udah penuh.
Kalau saya sendiri sih nggak di tempat mainstream ya. Saya agak ke sekitar 4 km, tapi itu view-nya bagus banget.
Justru saya bisa lihat karena lebih agak tinggi gitu ya, jadi desa di Weverton. Jadi itu bisa lihat tiga titik itu justru sih.
Oke, seru banget dong ya.
Hari pertama di Sydney seperti apa nih hari pertama 2019 gitu?
Hari pertamanya semua orang masih ini sih ya, kayak pada kecapean sih.
Pada kecapean, jadi dan kalau di sini uniknya kalau karena kan masih public holiday ya, sebagian besar mall sih tutup.
Tutup. Oke, jadi nggak ada shopping, no shopping ya sama sekali di hari ini. Jadi mungkin orang-orang untuk istirahat aja ya.
Des, kalau misalnya buat Desi sendiri apa resolusi kemudian juga harapan di tahun 2019?
Resolusinya apa ya, banyak sih ya. Salah satunya mungkin menjadi pribadi yang lebih baik gitu ya, berguna bagi bangsa juga.
Membantu presiden terpilih siapa pun itu, membuat Indonesia jauh lebih baik kali ya, dan bisa satu saat one day kayak Sydney juga gitu, maksudnya punya apa?
Api yang itu jadi show yang bisa skala internasional.
Oke, mudah-mudahan ya, mudah-mudahan kita ambil yang positif-positifnya dari Sydney ya.
Kita lihat mungkin di pergantian tahun 2020 mungkin kita bisa menghadirkan seperti yang ada di Sydney Harbour dan juga sekitar.
Terima kasih sekali lagi Desi, Happy New Year, selamat tahun baru, selamat berlibur juga.